Kasus ibu dan anak yang ditemukan sudah dalam kondisi kerangka di Depok, Jawa Barat menjadi sorotan masyarakat.
Bagaimana tidak, meski tinggal di rumah mewah, namun jasad sang anak dan ibu justru ditemukan dalam kamar mandi ART.
Dari sejumlah penemuan, benarkah kasus ini adalah murni kasus bunuh diri?
Kita bahas malam ini dari perspektif psikologi forensik.
Bergabung bersama saya ada Reza Indragiri. Mas Reza, selamat malam.
Selamat malam Mbak Puspa.
Mas Reza, kami ingin tahu analisis profil yang Anda lihat dari dua jenazah ini.
Kalau kita menengok kondisi rumah, kemudian penemuan-penemuan, pemilihan tempat ditemukannya jenazah begitu.
Ada senter, dupa, kemudian surat. Seperti apa, Mas Reza?
Tampaknya yang paling relevan untuk coba saya berikan tanggapan adalah terkait dengan surat atau catatan yang
Konon ditulis oleh pelaku dan berjudul atau bertajuk.
Mari kita pahami bahwa bunuh diri merupakan sebuah keputusan yang sangat serius, sangat berbahaya, sekaligus sangat salah.
Menjadi membingungkan bahwa sebelum melakukan perbuatan yang sangat serius, sangat berbahaya.
Dan sangat salah itu ternyata pelaku tidak mengirim surat atau pesan kepada pihak tertentu secara spesifik.
Baik itu keluarga, teman, dokter pribadi, atau siapa pun yang anggaplah dipercaya oleh pelaku.
Namun surat atau catatan itu ternyata dialamatkan kepada siapa pun.
Kepada setiap orang, kepada whomever.
Penggunaan kosakata whomever mengindikasikan bahwa seakan-akan ada jarak sosial.
Ada jarak psikologis yang sedemikian lebar antara pelaku dengan lingkungan sosialnya.
Apa gerangan yang terjadi?
Tafsiran saya adalah pelaku sudah mengisolasi atau mengalinasi dirinya sedemikian rupa.
Dari orang-orang yang semestinya dekat dengan mereka.
Perilaku mengisolasi atau mengalinasi atau mengasingkan diri semacam itu.
Memang mirip dengan orang yang mengalami affective disorder atau gangguan perasaan.
Termasuk jenisnya adalah depresi.
Kalau kemudian kita asumsikan bahwa pelaku mengalami atau mengidap depresi.
Maka ini berkesesuaian dengan sekian banyak data.
Bahwa depresi memang merupakan pintu gerbang yang tanda petik ideal bagi aksi bunuh diri.
Oke, berarti pesan ini mengisyaratkan seolah tidak ada.
Orang tertentu, tidak ada keluarga atau sahabat atau siapa pun yang mungkin mendengarkan keluh kesah mereka begitu ya.
Tapi bagaimana kemudian mengidentifikasi bahwa surat ini memang benar dibuat oleh sang anak?
Atau mungkin ini bisa jadi desepsi?
Salah satu jalan yang ditempuh dalam metode otopsi psikologis adalah pemeriksaan dokumen.
Baik itu korespondensi, pesan WhatsApp, rekening koran.
Kemudian lalu lintas keluar masuk uang, pembayaran rekening listrik, dan seterusnya, dan seterusnya.
Semua itu dipadukan sedemikian rupa sehingga ditemukan benang merah tentang potret psikologis pelaku.
Sekiranya bertentangan satu sama lain, maka sudah barang tentu pengecekan dokumen perlu dilanjutkan dengan jalan kedua.
Yaitu pemeriksaan terhadap orang-orang yang signifikan.
Yaitu orang-orang yang dianggap punya pengetahuan, yang bisa memberikan informasi tentang kepribadian.
Tentang tindak tanduk dan gelagat-gelagat yang barangkali tampak di luar kelaziman yang bisa disaksikan dari para pelaku.
Oke, jadi dengan penyelidikan sampai saat ini masih kita duga adalah kasus bunuh diri, begitu Mas Reza?
Sangat penting sesungguhnya apabila isi surat itu bisa kita ketahui secara utuh.
Dan kita punya alasan untuk mengetahui itu kenapa?
Karena sekali lagi surat atau catatan itu dialamatkan.
Kepada siapa pun, kepada whomever, bukan kepada pihak tertentu yang menjadikan surat itu sebagai sebuah properti pribadi.
Tapi ini katakanlah sudah menjadi sebuah properti publik berkat adanya kata whomever.
Kalaupun kemudian ini dianggap sebagai sebuah peristiwa bunuh diri.
Sebagaimana pesan yang dulu saya sampaikan ke teman-teman di Polda Metro Jaya dalam kasus Kalideres.
Mengingat bahwa di TKP itu ada lebih dari satu jenazah.
Maka pihak kepolisian tidak bisa pukul rata mengatakan.
Semuanya pasti bunuh diri, semuanya pasti pembunuhan atau lain-lain.
Tetap harus dipilah, disisir satu persatu, jenazah A meninggal karena apa, jenazah B meninggal karena apa, dan seterusnya.
Ambil contoh, anggaplah ada satu pelaku yang diketahui berdasarkan pemeriksaan kedokteran forensik.
Telah menenggak zat beracun yang mematikan.
Tapi kalau kemudian kita bayangkan bahwa diminumnya zat beracun itu karena adanya pengaruh.
Karena adanya tekanan, intimidasi.
Persuasi atau pengkondisian dari pihak lain.
Maka boleh jadi ini tidak murni sebagai aksi bunuh diri.
Tapi justru hasil pengaruh dari pihak lain dalam kurung pembunuhan.
Tetap ini pemikiran spekulatif yang harus diuji lewat proses investigasi oleh kepolisian.
Oke, kita berfokus pada sosok ibu dan anak yang dianggap jarang bersosialisasi dengan tetangganya, dengan keluarganya.
Ada dugaan bahwa ini adalah faktor ekonomi. Apakah ini faktor yang paling make sense, Mas Reza?
Sayang beribu sayang, tidak ada angka yang secara signifikan menunjukkan bahwa bunuh diri hanya dilakukan oleh kaum papa.
Tetapi dari sekian banyak riset tentang surat atau catatan yang ditulis sebelum melakukan aksi bunuh diri.
Ternyata mayoritas berisikan tiga hal.
Yang saya singkat sebagai.
g guilt perasaan bersalah barangkali ada kekeliruan besar ada kesalahan besar

Yang hanya seolah-olah bisa ditebus oleh pelaku dengan cara menghabisi dirinya sendiri.
Yang kedua adalah apology.
Ada keinginan dari pelaku untuk meminta maaf, mengharapkan belas iba, memohon pengampunan.
Tetapi seolah-olah pengampunan atau pemaafan itu tidak diberikan.
Sehingga lagi-lagi pelaku memilih untuk mengakhiri hidupnya sendiri.
Atau yang ketiga, yaitu shame.
Ada aib, ada rasa malu yang luar biasa besar yang ternyata terungkap ke banyak orang.
Dan itu tidak bisa dikoreksi kecuali hanya dengan bunuh diri.
Nah, tiga hal itu yang dominan sehingga ini memperkuat.
Poin yang saya kemukakan barusan.
Bahwa tampaknya ketimbang kita mencoba menemukan tali temali dengan status sosial ekonomi.
Tampaknya kondisi batin, suasana hati, suasana kejiwaan.
Atau kondisi psikologis lebih relevan untuk diperbincangkan.
Untuk mencari tahu sebab musabab mengapa orang melakukan bunuh diri.
Termasuk dalam kasus ini.
Sekiranya kasus ini merupakan kasus bunuh diri.
Tadi menyinggung soal kasus Kalideres yang di-mention Mas Reza sebelumnya.
kasus ini memungkinkan
Mungkin sedikit banyak ya.
Serupa dengan penemuan mayat di Kalideres.
Kondisi mayatnya rusak, diduga ada masalah yang tidak muncul ke permukaan sosial.
Kemudian orang-orang ini lebih memilih menyelesaikan hidupnya.
Di dalam rumah yang mungkin dianggap orang ini rumah mewah.
Bagaimana kemudian mengantisipasi pola seperti ini, Mas Reza?
Saya orang yang berkeyakinan bahwa esensi kasus bunuh diri tidak berada di ranah penegakan hukum.
Justru saya ingin mengajak kita beringsut ke ranah sosial.
Ranah kesehatan mental, dan ranah-ranah di luar penegakan hukum lainnya.
Dengan beringsut sedemikian rupa, maka akan terbuka ruang diskusi sekaligus ruang antisipasi.
Agar masyarakat tidak, maaf, tidak melakukan peniruan aksi bunuh diri atau copycat suicide.
Sehingga nantinya tidak akan mewabah aksi-aksi bunuh diri susulan atau suicide epidemic.
Hal ihwal terkait dengan copycat suicide dan suicide epidemic, saya pikir tidak cukup hanya dibahas.
Di atas meja-meja ruang.
Hukum. Tapi sekali lagi, barangkali Kementerian Sosial, Kementerian Kesehatan, Kementerian Agama,
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan serta kementerian kementerian lainnya, termasuk media dan kita semua.
Lebih relevan untuk menyoroti kasus ini untuk jangka panjang.
Baik, Mas Reza, jika benar ini adalah kasus bunuh diri, ini artinya adalah sebuah ironi.
Semua harus ikut bertanggung jawab untuk bisa mencegah nantinya ya, tidak ada kasus serupa copycat suicide.
Ini terjadi di kemudian hari.
Mas Reza Indragiri, terima kasih sudah berbagi perspektifnya bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Terima kasih Mbak Puspa, selamat malam.